Besaran tunjangan hari raya untuk aparatur negeri sipil tahun ini akan lebih besar dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Sejumlah komponen ditambah untuk THR PNS tahun ini sehingga nilainya akan lebih besar dari tahun sebelumnya.
Apa saja komponen tambahan ini kami akan membahasnya dalam kabar gembira THR PNS 2019.
Kita lihat untuk komponen apa saja yang ditambahkan dalam THR pada tahun ini dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Sehingga membuat THR pada tahun ini tadi pernyataan dari Menteri Keuangan Sri Mulyani akan sama dengan take home pay dari para aparatur sipil negara ini.
Yang pertama adalah untuk THR di tahun 2018 ini selain gaji pokok, ini akan ada tunjangan dari kinerja juga dan juga tunjangan keluarga.
Dua komponen inilah yang berbeda dibandingkan dengan tahun sebelumnya karena tahun 2017 yang lalu THR ini untuk para aparatur sipil negara.
Ataupun juga PNS ini hanya mendapatkan.
Dan untuk tahun 2018 ini Presiden Joko Widodo sudah resmi mengumumkan untuk THR ini ada tunjangan kinerja dan juga tunjangan keluarga.
Nanti akan kita bahas lagi berapa besaran dari tunjangan kinerja dan juga tunjangan keluarga.
Kemudian diumumkan langsung oleh Presiden Jokowi kemarin untuk besaran THR dan juga gaji ke-13 para aparatur sipil negara ini.
Berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya yang tidak pernah diumumkan.
Secara langsung. Dan untuk adanya kenaikan dari komponen THR para aparatur sipil negara dan juga pensiunan ini untuk tahun
Ini nilainya juga tidak sedikit.
Inilah yang akhirnya menimbulkan banyak kritik dari sejumlah kalangan.
Dari anggota DPR dan juga dari para ekonom dan juga para kritikus tentunya gitu ya terhadap pemerintahan yang mengatakan jika ini semata dilakukan karena tahun politik 2018 dan juga tahun politik tentunya ada Pilpres.
Tidak tanggung-tanggung dan anggaran ini bahkan mencapai lebih dari 35 triliun rupiah.
Itulah akhirnya muncul banyak sekali kritikan dan.
Juga langsung bahkan Presiden Jokowi yang mengumumkan kenaikan dari THR yang akan diberikan kepada aparatur sipil negara dan juga kepada para pensiunan ini.
Ini dia pensiunan akhirnya dapat THR setelah di tahun sebelumnya pensiunan dari aparatur sipil negara ini tidak mendapatkan THR dan juga gaji ke-13.
Untuk mulai tahun ini 2018 para pensiunan ini mendapatkan THR dan THR ini akan cair 2 pekan sebelum Lebaran. Kalau untuk
Juga untuk turunnya, waktu turunnya dari THR ini memang sudah sama dibandingkan tahun 2017, yaitu 2 pekan sebelum Lebaran.
Bahkan untuk swasta ataupun juga sesuai dengan peraturan dari Kementerian Ketenagakerjaan, ini bahkan paling lambat di tanggal 10 Juli atau sepekan sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Sementara untuk PNS ini paling lambat 2 pekan, sehingga memang akan lebih dulu diperkirakan untuk PNS mendapatkan THR.
Tahun 2018 ini dibandingkan swasta karena maksimal ini di tanggal 10 Juni.
Kita sekarang ke hitung-hitungan komponen dari THR yang akan didapatkan oleh aparatur sipil negara untuk tahun 2019.
Ini adalah PNS untuk golongan 3A dengan masa kerja kurang dari setahun.
Kita lihat dari komposisinya, gaji pokoknya ini di angka
2,4 juta atau lebih tepatnya 2,4 juta 566.700 per bulannya.
Ini adalah kembali PNS golongan 3A dengan masa kerja kurang dari setahun di lingkungan Direktorat Jenderal Pajak.
Sehingga ini memang menjadi sampel saja, contoh saja.
Tidak bisa dipukul rata tentunya.
Kemudian untuk tunjangan kinerja, ini untuk PNS dengan golongan 3A dengan masa kerja kurang dari setahun.
Ini bahkan sudah mencapai 12.
Sehingga untuk total yang diterima dari gaji pokok dan juga tunjangan kinerja saja ini sudah mencapai 14,7 juta.
Belum lagi ada tambahan tunjangan-tunjangan lainnya.
Seperti misalnya tunjangan keluarga.
Dan jika suami dan istri ini sama-sama pegawai negeri sipil.
Sehingga tidak harus dari gaji suami jika gaji sang istri ini lebih besar.
Tidak harus suami.
Jika memang istri yang sama sama PNS ini mendapatkan juga THR.
Kemudian jika hitung hitungannya kembali untuk golongan 3 dengan masa kerja kurang dari setahun di DJP.
Ini akan mendapatkan sekitar 120 ribuan.
Kemudian juga ada tunjangan anak.
Tunjangan anak ini maksimal 3 anak kandung dan juga 1 anak angkat dan usianya.
Ini di bawah 18 tahun.
Kemudian juga ada satu anak angkat misalnya dengan usia di bawah 18 tahun.
Dan kalau kita lihat dari sini, ini menjadi Rp50.000.
Sehingga ini kembali, ini adalah hanya gambaran saja, hanya contoh dari pegawai negeri sipil.
Untuk golongan 3A di DJP.
Dan dengan adanya tambahan tunjangan-tunjangan ini, gaji pokok untuk istri,
Kemudian juga gaji pokok untuk anak-anak, gaji pokok sendiri.
Kemudian juga tunjangan dan kinerja ini juga untuk simulasi dari perhitungan ini.
Memang masih belum diputuskan oleh Kementerian Keuangan.
Anak dikalikan dengan jumlah anak maksimal 4 orang di bawah 18 tahun.
Sehingga untuk PNS dengan golongan 3A.
Yang masa kerjanya kurang dari setahun di lingkungan kerja Dirjen Perpajakan.
Maka akan menerima THR dengan komponen seperti ini.
mencapai hampir lima belas juta rupiah atau empat belas sembilan ratus empat puluh lima satu ratus enam puluh sembilan
Memang jika dibandingkan dengan tahun sebelumnya tentu akan lebih tinggi.
Dengan adanya tunjangan tunjangan dan juga komponen komponen lainnya.
Membuat THR dan juga nantinya gaji ke-13 akan lebih tinggi dibandingkan dengan tahun sebelumnya.
Dan ini ada pernyataan dari Asman Abnur, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi.
Yang mengatakan pokoknya jangan lambat bayar aja nanti.
Maksudnya paling lambat H-14 dibayarkan.
Sehingga memang Asman Abnur, Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi ini.
Mengatakan sudah ada kabar gembira.
Seperti itu untuk para aparatur sipil negara akan mendapatkan THR yang akan lebih kurang sama dengan take home pay bulanannya.
Namun kembali untuk waktunya.
Karena inilah yang juga akan ditanyakan oleh para aparatur sipil negara.
Mengatakan jika terlambat ini juga akan mengganggu tentunya flow dari keuangan.
Karena kebutuhan dari mungkin untuk mudik, kemudian juga untuk berbelanja menjelang Lebaran.
Juga tentunya kebutuhan akan semakin tinggi.
Makanya Presiden Jokowi juga memastikan bahwa.
THR ini akan cair untuk aparatur sipil negara.
H-14 dibayarkan atau sekitar 2 pekan sebelum menjelang hari raya.
Sementara untuk peraturan dari Kementerian Ketenagakerjaan sendiri.
Ini maksimal di angka ataupun di hari tanggal 10 Juni dua ribu.
Atau sepekan sebelum Hari Raya Idul Fitri nanti akan berlangsung.
Dan kita harapkan saja dengan adanya kenaikan dari THR ini tentunya akan mendorong juga.
Seiring juga dengan kinerja dari aparatur sipil negara.
Jangan hanya kenaikan ini justru dipolitisasi.
Karena kebetulan saja, ini kebetulan 2018 ini dan juga 2019 merupakan tahun politik.